Salamullah ala Toha Rasulillah.
Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Makasih ya, Mbak. Kok kamu gak
Jadi aku baca di salah satu artikel.
Kalau kita mau menjalani hidup sehat.
Bisa melalui dengan program.
Yaudah kalau gitu aku juga vegetarian deh.
Jangan, kamu jangan jadi orang vegetarian.
Kan mengandung anak kita.
Kamu membutuhkan banyak nutrisi.
Jadi kamu harus banyak makan ikan.
Yaudah, kalau gitu gimana?
Kalau kita bagi dua ikan?
Gak usah, gak usah.
Udah, kamu aja buat kamu.
Udah buat kamu aja.
Kamu tahu nggak? Hari ini tuh adalah hari yang menyenangkan.
Kita bisa makan bareng kayak gini lagi berdua.
Aku jadi inget zaman pacaran.
Soalnya kan biasanya kita makan sama Syifa.
Jarang kan makan berdua.
iya gak tajuk sih
Oh, jadi Bella itu istri kamu?
Dan hanya dia yang paling aku cintai.
Sekarang dia hamil 8 bulan.
Sekarang tanggal berapa? Dan
Udah berapa lama?
Sakit ini. Sekarang udah tanggal 7 bulan September dan udah 4 bulan kamu dirawat.
Di rumah sakit ini. 4 bulan.
Berarti sekarang.
Anak aku sudah lahir. Bella sudah melahirkan. Aku harus ketemu sama
Aku harus ketemu sama Bella. Aku harus tahu anak aku laki-laki.
Ada perempuan. Aku harus ketemu sama dia. Iya, Afif, aku ngerti.
Tapi jangan sekarang ya.
Sekarang kamu harus jalani perawatan.
Nanti setelah kamu sembuh,
Baru kamu boleh ketemu istri dan anak-anak kamu.
Jadi begitu ceritanya.
Aku dari rumah sakit.
Dan di mobil.
Memberikan salah satu nomor keluarga kamu.
Aku akan telepon mereka.
Gak usah, dokter.
Aku gak mau mereka tahu.
Kalau kondisi aku seperti ini.
Mereka pasti sedih.
Terutama Bella dan juga Siva anak aku.
Aku merasa gak berguna untuk mereka.
Tapi ini bukan akhir dari segalanya.
Aku seorang fisioterapis.
Akan membantu kamu.
Sampai kamu benar-benar bisa berjalan lagi.
Kamu mempunyai peluang besar untuk sembuh.
Udah, kamu jangan sedih lagi ya.
Semua akan baik-baik aja.
Dan kamu pasti bisa berjalan lagi.
Nah, kamu cantik sekali, Alika.
Mama emang hebat bisa merias rambut aku.
Kalau papa mah nggak bisa.
Iya. Ya udah, kau udah siapkan berangkat sekolah.
udah siap semua
ntar tak bisa
Ya.
Sepertinya Bella sudah bisa menerima Reno dan anak-anaknya.
Berarti ini bagus untuk menyatukan diri mereka masing-masing.
Mah, semalam Vicky sakit, tapi Cynthia kayak nggak peduli gitu.
Gavin malah bawa Vicky ke aku.
Terus aku udah telepon dokter dan alhamdulillah sekarang Vicky udah baikan.
Cynthia tuh keterlaluan banget ya, ngurus anak aja nggak bisa.
Iya, mah. Beda banget sama Bella.
Kayak kita nggak bisa deh ngebiarin Vicky dibesarkan sama Cynthia.
Cynthia itu gak bisa ngerawat anaknya sendiri.
Oke, biar mama yang urus.
Eh, kamu tuh jangan berisik, diem.
Ya ampun, nanti kalau jatuh bagaimana sih?
Hah? Kamu gak bisa ngurus apa gimana?
Enggak kok, Ma, ini aku liatin.
Ya udah, biar mama aja yang ngurus ya.
Kan kamu sibuk.
Ya, Vicky mau dibawa ke mana kok? Kok kamu yang gendong?
Gak apa-apa ya, gak salah dong.
Soalnya kan boleh Mas Cynthia, biar saya yang urus ya.
Kamu ini apa-apaan sih?
Stupid kamu tuh ya.
Hei, itu kamu lihat kan barusan Sylvia bawa anak kamu Vicky.
Dia bilang dia mau ngerawat Vicky. Kamu tuh gimana sih?
Hello, yang bisa membuat kita bertahan sampai tinggal di sini adalah karena Vicky.
So kalau misalnya Vicky dirawat sama Sylvia, gimana?
Kamu susul Sylvia, kamu bawa kembali Vicky.
Cepet. Kenapa jadi stupid gini sih kamu tuh?
Enggak. Kamu bilang Mama boleh merawat Vicky.
Aku gak bilang kayak gitu, sekarang balikan Vicky. Enggak.
Biar mama aja kamu gak bisa merawat anak kamu sendiri.
Ma, aku ibunya, jadi aku yang lebih berhak untuk merawat Vicky sekarang.
Enggak, enggak, enggak.
Mama yang merawat Vicky, Cynthia.
Kamu memang ibunya Vicky.
Tapi kamu gak pernah perhatian sama dia.
Semalam Vicky terkena demam dan kamu gak melakukan apa-apa, Cynthia.
Kamu itu bukan ibu yang baik buat Rifki.
Davin, urus nih perempuan.
Gavin, kenapa kamu lebih peduli sama ibu kamu sendiri dibanding sama aku istri kamu?
Kamu pikir aku bakal diem aja?
Aku akan ngomong sama semua orang kalau neneknya sudah menculik anak aku.
Kayak gini ya. Biarin aja, biar mereka semua tahu kalau aku di sini sedang kesusahan. Mama kamu
Dia nggak ngizinin aku untuk ngerawat anak aku sendiri.

aku mau berhubung sama dia
Sampai jumpa.